Tidak hanya menjamin stok pangan, pemerintah juga menggenjot kesiapan infrastruktur untuk menghadapi arus mudik Natal 2018 dan Tahun Baru 2019.
Kementerian Perhubungan akan mengoperasikan seluruh ruas tol Trans Jawa dari Jakarta hingga Surabaya.
Tol Trans Jawa memiliki panjang 870 km.
Untuk kesiapan jalan tol ya, ini sesuai koordinasi dengan rekan-rekan Bina Marga dan Badan Pengatur Jalan Tol.
Untuk Nataru, Natal tahun baru ini nanti, itu dari Jakarta, Semarang, Solo sampai ke Surabaya itu udah fungsional.
Jadi sudah bisa dipergunakan oleh masyarakat, namun ada yang berbayar, ada yang masih dibebaskan, artinya tidak berbayar.
Nah, terkait dengan dioperasikannya jalan tol ini nanti, sebenarnya kita tidak khawatir lagi masalah kemacetan ya.
Tetapi yang harus diwaspadai justru aspek.
Keselamatan. Nah, ini melalui media ini kami mengharapkan masyarakat untuk waspada terhadap kecepatan.
Karena jalannya itu bagus dan mulus.
Ini kalau tidak diingatkan dari sekarang, kami khawatir nanti masyarakat itu banyak melakukan pelanggaran batas kecepatan.